Keputusan berani diambil oleh Adi Nugroho berusia 39 tahun pada tahun 2009 silam.
Warga Keriskan, Kecamatan Gondangwetan, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur,
Untuk berhenti dari pekerjaan di salah satu perusahaan farmasi dengan gaji belasan juta rupiah per bulan.
Dan beralih menjadi pembudidaya ikan nila pada tahun 2000.
Dibantu 5 karyawan, penjualan bibit ikan nila merambah ke sejumlah wilayah di Indonesia.
Mulai dari Sidoarjo hingga ke Sulawesi, bahkan Kalimantan.
Adi Nugroho menjual dengan harga Rp50.000 per 1.000 bibit ikan nila.
Adi Nugroho yang kini memiliki 220 kolam ini mampu mengantongi omset 10 hingga 50 juta rupiah setiap bulan.
Akhirnya saya kepingin untuk bikin induk yang berkualitas.
Sehingga benihnya berkualitas, terus panennya bisa lebih cepat, memangkas waktu.
Satu tahun bisa 3 kali, bisa tahan penyakit.
Suara deru mesin menggema dari kejauhan.
Seorang pria dengan tekun memotong dan menggerinda palet bekas yang terbuat dari kayu jati Belanda.
Di halaman rumahnya, Desa Gunung Sari, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto.
Pria ini adalah Mubin Supanji.
Yang telah menekuni kerajinan kayu bekas.

Berbagai kerajinan dihasilkan.
Mulai dari model huruf dan angka.
Beragam hiasan dinding hingga furnitur seperti lemari dan meja.
Awalnya, Mubin Supanji adalah karyawan pabrik kertas di Kabupaten Sidoarjo.
Namun karena pandemi, pesanan kertas ke luar negeri sepi.
Hingga muncul ide untuk membuka usaha sendiri.
Kerajinan kayu Bapak Putra satu ini diminati pelanggan dari luar Mojokerto.
Mulai dari Surabaya, Kediri, Batu, Malang, Sidoarjo hingga Merauke.
Dengan banyak berdirinya kafe dan restoran,
Membuat pesanan semakin meningkat.
Bahannya jati Belanda bekas palet.
Dijual dengan harga mulai berapa, Mas?
Apa aja, terus harganya berapa?
Harganya kalau yang huruf kayu itu mulai 4 ribuan sampai ada yang 100 ribu.
Tergantung besar kecilnya sama. Yang lain.
Tingkat kerumitannya kalau yang custom.
Harga kerajinan hasil karyanya bervariasi.
Untuk satu karakter huruf dan angka dari palet,
Dihargai mulai Rp4.000 hingga Rp100.000.
Khusus hiasan dinding dibanderol dari harga Rp10.000 hingga Rp120.000.
Tergantung ukuran dan tingkat kesulitannya.
Sementara untuk furnitur mencapai jutaan rupiah.
Juga tergantung model permintaan pelanggan.
Selama ini pemasaran dilakukan secara online melalui media sosial.
Tim Liputan CNN Indonesia.